Jumlah korban tewas akibat keracunan ikan buntal di Lumajang, Jawa Timur bertambah menjadi 4 orang.
Enam orang masih dirawat intensif di rumah sakit, sedangkan dua lainnya melakukan rawat jalan.
Hairul Huda, 17 tahun, warga desa Purworejo, Kecamatan Tempur Sari, Lumajang, meninggal dunia di Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto.
Sebelumnya tiga anak meninggal dunia lebih dulu setelah memakan ikan buntal pada Sabtu kemarin.
Mereka adalah Hoirul Zikin, 13 tahun, dan Sukmana, 11 tahun, dan Edi Eka Pratama, 16 tahun.
Kejadian bermula ketika enam anak usia belasan tahun memancing di Pantai Licin, Kecamatan Ampel Gading, Kabupaten Malang pada Jumat.
Mereka mendapat seekor ikan buntal seberat 8 kg.
Tidak tahu ikan itu beracun, mereka memasak ikan dan menyantapnya bersama-sama.
Barusan meninggal. Jadi total 3 orang. 3 orang. Iya. Rencana.
Kondisi pasien.
total tiga orang
Stabil, yang satu karena kondisinya juga stres.
Insya Allah kita rujuk sebentar lagi.